Dan istri Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Kristiani Herawati atau Ani Yudhoyono.
Telah dirawat di National University Hospital Singapura.
Sejak 2 Februari 2019.
Sejumlah tokoh nasional diketahui sempat datang menjenguk.
Untuk memberikan semangat serta doa untuk pulihnya kesehatan Ani Yudhoyono.
Dari sakit kanker darah.
Bangsa Indonesia kembali kehilangan salah satu putri terbaiknya.
Yaitu Kristiani Herawati atau yang lebih dikenal dengan Ani Yudhoyono.
Ani Yudhoyono adalah putri ketiga mantan Komandan RPKAD.
Dengan Sunarti Sri Hardiah yang lahir di Yogyakarta pada 6 Juli 1952 lalu.
ani menikah pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dengan perwira muda Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang kemudian menjadi Presiden RI ke-6.
Ani menjadi pendamping setia SBY selama 43 tahun.
Sejak 2 Februari 2019 karena sakit kanker darah yang ia derita.
Sebelumnya ia sempat mengikuti suaminya Susilo Bambang Yudhoyono.
Dalam kegiatan Partai Demokrat di Aceh dan Sumatera Utara.
Selama 8 hari 8 malam pada akhir Januari 2019.
Selama dirawat, sejumlah tokoh nasional datang.
Untuk menjenguk dan mendoakan kesembuhan wanita berusia 67 tahun ini.
Di antaranya adalah orang nomor satu di negeri ini, Joko Widodo.
Dengan ditemani Ibu Negara Iriana.
Presiden Joko Widodo menjenguk Ani Yudhoyono pada 21 Februari 2019.
Sebelum bertolak ke Singapura,
Presiden Jokowi sempat mengungkapkan imbauannya kepada rakyat Indonesia.
Untuk mendoakan kesembuhan bagi istri Presiden RI ke-6.
Tersebut. Saya dan juga kita semuanya.
Mendoakan agar Ibu Ani Yudhoyono.
Segera diberikan kesembuhan.
Dan segera kembali ke tanah air.
Tiba di National University Hospital Singapura.
Presiden Jokowi dan rombongan disambut oleh Hatta Rajasa.
Dan Agus Harimurti Yudhoyono.
Sebelumnya pada 14 Februari 2019,
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Juga meluangkan waktu untuk menjenguk Ani Yudhoyono.
Di Singapura, Prabowo disambut pasangannya.
Dalam Pilpres 2014 lalu, Hatta Rajasa.
Kita berdoa akan sukses.
Saya kira kita semua berharap dan berdoa yang terbaik. Optimis ya, ada.
dan berdoa yang terbaik
Ada terapi-terapi yang unggul.
Sejumlah tokoh nasional lain juga sempat menjenguk Ani Yudhoyono.
Di antaranya adalah Presiden ketiga RI.
Baharudin Yusuf Habibie.
Mantan Wakil Presiden Budiono.
Saat kondisi kesehatan Ani Yudhoyono menurun pada 31 Mei 2019 lalu.
Cawapres Ma'ruf Amin dan juga Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan langsung terbang ke Singapura.
Untuk menyampaikan dukungan dan doa untuk kesembuhan Ani Yudhoyono.
Sebagai manusia kita wajib berusaha.
Namun takdir ada di tangan Yang Maha Kuasa.
Kini Ibu Ani Yudhoyono telah tiada.
Selamat jalan Ibu Ani Yudhoyono, kami ikhlas dengan kepergianmu.
Kami semua.
Akan selalu mengenang jasamu.
Jasa untuk bangsa dan rakyat Indonesia tercinta.